Ini adalah Green Hughes, rumah sederhana di mana keluarga yang terdiri dari lima orang tinggal.
Tuan dan Nyonya Wild adalah pembuat roti dan dikenal karena menjual barang paling enak di kota.
Mereka memiliki dua anak yang manis, Ali dan Soren, yang sepertinya tidak dalam suasana hati yang begitu baik saat ini.
Kita akan kembali dengan mereka sebentar lagi.
Ini adalah kakek Ali dan Soren, seorang pria tua yang bijaksana dengan hati emas.
Selesai dengan sempurna, tepat pada waktunya untuk.
Ini adalah Ellie, anak berusia 13 tahun yang suka coding dan menghabiskan seluruh waktunya untuk mempelajari hal-hal baru.
Begitu ramah.
Itu adalah adiknya, Soren, anak berusia 9 tahun yang suka akting.
Dia akan melakukan apa saja untuk berada di atas panggung.
Selamat datang kembali.
Kami membencinya, kami ingin berhenti.
Tidak bagus ya.
Kakek, sekolah itu sangat sulit.
Keburukan yang kita hadapi.
Tidak seburuk itu.
Kau belajar dengan teman.
Kami tidak punya teman.
Kau bernyanyi dengan musuh?
Mereka mengganggu kita.
Pekerjaan rumah yang menyenangkan.
Kami benar-benar tidak ingin kembali.
Tidak enak terus seperti ini.
Dan para guru juga.
Aku tidak berpikir aku bisa melakukan ini lagi.
Kau berada di kelas empat.
Kakek tahu bagaimana bisa membantu.
Kakek pergi ke depan dan mengisi tiga bejana air.
Kemudian dia mengeluarkan beberapa telur.
Apa itu untuk kita?
Aku sangat tidak suka kopi.
Telurnya masuk sini.
Dan terakhir biji kopi.
Dia meletakkan tiga panci di atas kompor dan mulai merebusnya.
Dan sekarang kita tunggu.
Tapi kau bilang kau akan membantu kami.
Sementara itu, bantu aku menyelesaikan dekorasi ini.
Aku bodoh jika tidak mencobanya.
Seiring waktu berlalu, kedua anak itu mengeluh dengan keras tentang betapa merepotkannya dan sulitnya hidup mereka.
Kakek dengan sabar mendengarkan mereka.
Setelah 20 menit habis, dia mematikan kompor.
Bagaimana wortel dan telur bisa membantu kita?
Terima kasih, kakek, tapi aku lebih suka coklat panas.
Keduanya bingung dengan pertanyaan ini.
Apakah kakek mereka mempermainkan mereka?
Ya, kita melihat wortel.
Lihatlah lebih dekat.
Eli dan Soren cukup bingung dengan perilaku kakeknya.
Mereka melakukan apa yang dia minta dan melihat barang-barang yang direbus.
Wortelnya lembek semua.
Telurnya direbus semuanya.
Dan jadi keras.
Baunya luar biasa.
Tapi apa hubungannya ini dengan masalah kita?
Kakek tersenyum pada kedua cucunya yang kebingungan.
Telur, wortel, dan kopi semuanya punya satu kesamaan.
Sebelum memasukkannya ke dalam air, telurnya lembut dan halus.
Wortel itu kuat dan keras.
Tapi mereka berubah setelah direbus, kan?
Mereka masing-masing menghadapi kesulitan yang sama tetapi keluar dengan berbeda.
Satu keluar dengan lembek.
Yang lain keluar dengan kuat dan tangguh.
Mereka menggunakan kesulitan untuk keuntungan mereka sendiri.
Dan mengubah seluruh situasi.
Anak-anak sekarang mendengarkan dengan seksama.
Kalian akan menjadi yang mana?
Saat kalian menghadapi masalah besok.
Apa kalian akan berubah menjadi wortel lembek?
Apakah kalian akan menjadi lemah?
Tapi kalian bilang kalian ingin berhenti.
Apa kalian akan menjadi seperti telur?
Keras dan tangguh menghadapi situasi apa pun.
Apakah kalian akan menjadi seperti biji kopi dan membawa perubahan pada situasi yang meresahkan?
Eli dan Soren terdiam sepanjang hari berlalu dengan mereka melakukan tugas-tugas mereka dan semacamnya.
Tapi selama ini, mereka berpikir tentang apa yang dikatakan kakek mereka.
Telur yang kuat.
Apakah aku telur yang kuat?
Aku tidak ingin menjadi wortel yang lembek.
Keduanya tertidur dengan pikiran yang begitu berat.
Mana yang akan mereka pilih untuk kehidupan mereka?
apakah mereka akan memilih telur yang kuat atau wortel yang lembek
Telur yang kuat atau wortel yang lembek?
Atau mereka akan memilih.
Keesokan harinya, keduanya berpamitan kepada kakek sebelum berangkat ke sekolah.
Ingat apa yang kakek katakan kemarin.
Telur, wortel, atau biji kopi.
Mau jadi yang mana kalian hari ini?
Mereka berdua segera tiba di sekolah.
Eli pergi ke kelasnya takut akan hari itu.
Ini, biar ku bantu kau.
Jari yang penuh keterampilan dan pikiran cepat Eli memperbaiki file itu dengan mudah.
Wow, terima kasih. Aku Derek dan aku baru di sini.
Aku Ellie. Saat itu, kesulitan memasuki ruangan dengan nama Jordan.
apa yang kau ajarkan pada anak baru saat kelas
Anak baru saat kau sendiri tidak tahu apa pun.
Jangan pedulikan mereka. Aku pikir kau luar biasa.
Tak lama kemudian guru masuk dan semuanya duduk di tempat masing-masing.
Eli diejek oleh para pengganggunya.
Aku sungguh hanya bubur wortel.
Baiklah anak-anak, sebelum kita mulai, ibu ingin memeriksa tugas yang diberikan minggu lalu.
Hei Ellie, kau mengerjakannya, kau melakukannya dengan benar.
Apa kau ingin beberapa bantuan?
Semua orang membuka file mereka di komputer dan guru mulai memeriksa tugas semua orang.
Namun, Jordan mengalami beberapa masalah dengan miliknya.
Oh tidak, kenapa ini tidak bekerja?
Jordan mencoba dengan panik untuk memperbaiki filenya.
Teman-temannya juga berusaha keras membantunya tetapi tidak bisa apa-apa.
Ya, Jordan, ibu tidak akan bisa memberimu nilai apa pun.
Tiba-tiba, Eli melompat masuk dan mulai mengetik dengan cepat yang membuat semua orang terkejut.
Hei, maksudku Ellie, apa yang kau lakukan?
Ini sudah aku perbaiki.
Jordan menatap monitornya.
Eli dengan cekatan memperbaiki tugasnya dan menyelamatkannya dari kehilangan nilai.
Jordan, sepertinya kau aman sekarang.
Hah, itu hanya sebuah keberuntungan.
Tentu saja bukan.
Eli tahu persis apa yang dia lakukan.
Eli menjadi kembali sedih dengan ucapan Jordan yang kejam.
Tapi Derek membelanya, memberinya sedikit keberanian.
Kau baru, kau bahkan tidak mengenalnya.
Tepat sekali. Aku tahu diriku dan aku tahu aku cukup baik dalam apa yang kulakukan. Jadi berhenti menggangguku.
Jordan cukup terkejut.
suara ellie juga memuji jordan
Suara Eli juga memunculkan lebih banyak suara.
Ya, kau selalu mengganggu dia.
Berhenti mengganggu kami.
Jordan tahu dia salah dan mendengar semua orang menyemangati Ellie, dia diam-diam meminta maaf padanya.
Tidak apa-apa, tapi jangan pernah ganggu siapa pun lagi. Itu tidak baik dan kau tidak perlu terlalu jahat.
Ellie berpaling dari Jordan yang tertegun. Dia merasa baik, berani.
Aku kira aku adalah telur rebus yang kuat.
Setelah itu, Eli tidak diganggu lagi dan dia dan Derek menjadi teman baik.
Tapi bagaimana dengan Soren?
Ya, dia baru saja keluar dari kelas akting.
Kau luar biasa, Soren.
Caramu melakukan bagian menangis itu sungguh sempurna.
Maksudku, aku tahu aku berbakat, tapi.
Oh, ini Soren si lemah.
Aku tidak bermaksud untuk, aku tidak bermaksud.
Hahaha, itukah caramu bertindak?
Kurasa aku akan menjadi lebih baik darimu.
Mendengar ini, Soren menjadi marah. Ini terlalu banyak untuknya.
Kau akan menjadi aktor yang mengerikan.
Maaf, katakan apa yang selalu kau katakan.
Tidak, aku tidak akan minta maaf.
Kau menghinaku dan aktingku. Seharusnya kau yang minta maaf kepadaku.
Jack tercengang, tapi dia segera menjadi marah.
Soren benar, kau selalu mengganggu kami.
Dan kami tidak pernah melakukan apa pun padamu.
Berhenti mengganggu kami.
Anak-anak semuanya adalah korban perundungan Jack.
Tapi suara Soren yang kuat telah memunculkan keberanian dalam diri mereka.
Melihat begitu banyak anak berkumpul melawannya, Jack merasa sedikit takut.
Ya, dan jangan kembali.
Ya, kami menang, yuhu!
Anak-anak bersorak atas kemenangan mereka dan Soren tersenyum gembira.
Aku bukan wortel lembek.
Aku adalah telur yang kuat.
Malam itu mereka bergegas pulang untuk menceritakan semuanya kepada kakek.
Namun orang tua mereka mengadakan pesta.
Oh, anak-anak, bisakah kalian melayani tamu kami?
Tentu saja, Ibu.
Keduanya menyajikan sandwich mentimun sederhana.
Itu rasanya lezat dan semua orang menikmatinya.
Namun seorang wanita jahat memutuskan untuk merusaknya.
Bukankah itu agak sederhana untuk disajikan di sebuah pesta?
Ini membuat semua orang tidak nyaman.
Eli dan Soren terluka melihat ibu mereka, sementara tamu jahat itu tersenyum puas.
Semuanya, kami akan menyajikan kue mangkuk lezat ini sebentar lagi.
Mereka sangat kaya sehingga nyonya rumah kami memikirkan kesehatan terlebih dulu.
Jadi, sandwich mentimun.
Seketika, semua orang tampaknya setuju bahwa ini adalah tindakan yang baik dari Tuan dan Nyonya Wild.
Wanita jahat itu melihat sekeliling dengan kesal.
Kakek, itu sangat keren.
Bagaimana kakek melakukannya?
Ya, bisa dibilang aku adalah biji kopi tua yang unik.
Jadi, masih berencana berhenti sekolah?
Soren dan Ellie duduk dan menceritakan kisah hari mereka sambil menggigit kue mangkuk krim.
Mereka telah mengubah keputusan mereka karena masalah mereka sekarang tampak lebih mudah.
Kalian lihat, sangat sedikit situasi yang mengharuskan kita untuk menyerah.
Kebanyakan dari itu menjelaskan siapa kita dan ingin menjadi apa kita.
Jadi, lain kali kalian ingin berhenti atau keadaan terlalu sulit, apakah kalian akan bangkit dengan kuat seperti telur rebus?
Apakah kalian akan layu seperti wortel lembek?
Atau apakah kalian akan berubah ke situasi yang sulit seperti biji kopi?
Kalian akan memilih menjadi yang mana?
pertanyaan ter forbes berbicara rolled on gelat
apakah kalian yang tanggung tugas untuk memberitahu yang akan datang mungkin intinya dari orang lain
kunjungi kota yang incredible dan terkenal pada tahun
aku berani berjaya